Lagian lo gak penting-penting amat kok di hidup gue.
Lo tuh kenapa sih?
Gue juga gak punya perasaan apa-apa sama batu bata.
Jadi lo gak usah ketakutan gue bakal ngerebut cowok lo itu.
Gue gak akan biarin mereka jadian.
Kok lo gak rela gitu kalau Putri sama Rizky jadian?
Dan gue akan jadian sama usus goreng.
supaya gue bisa jadian
Supaya Rizky tahu.
Dia gak bisa macem-macem sama gue.
Gue gak tau sih lu barusan ngomong sadar atau enggak.
Tapi lo yakin lo mau nurunin standar lo buat jadian sama Putri?
Bukannya selama ini lo nganggap dia sebelah mata?
Gue gak peduli.
Gue ngelakuin ini biar si Rizky tahu.
Dia gak usah macem-macem sama gue.
Terus gimana soal perasaannya Mel ke lo?
Mana?
Toilet bentar ya.
Thank you.
gua anggap dia makasih
Oke. Makasih, Pak. Ya.
Mari Bu Nawang, kita menuju masa depan.
Maksudnya Pak Regar?
Maksudnya kita segera menuju ke kantor Bu Nawang.
Iya. Aduh, kenapa jadi ngaco?
Ada aja tuh copet.
Eh, belum ya Pak Regar, maaf ya. Iya.
Citra lagi ada masalah sama Mel, Ki.
Kok Citra gak ada ya? Dia ke mana?
Citra gak mau deh.
Lo tahu soal masalah dia dengan Mel.
Gue kejar Citra dulu.
Gue gak pernah ingat gue pernah janji sama lo.
Ini udah 2 hari loh.
Lo masih bilang lo gak punya janji sama gue.
Gue mau masuk kelas.
Kalau gitu gue bakal telepon TV siaran kampus.
Biar berita bokap lo nge-booming.
Gue gak nyangka ya, ada manusia sejahat lo, Mel.
Lagian lo gak penting-penting amat kok di hidup gue.
Jadi lo bisa kan nurutin apa yang gue mau?
Lo gak pantas ngancam dia sampai kayak gini, Mel.
Lo tuh kenapa sih? Gue juga gak punya perasaan apa-apa sama batu bata.
Jadi lo gak usah ketakutan gue bakal ngerebut cowok lo itu.
Eh, gara-gara lo deket-deket sama pangeran, gue jadi punya haters, tau gak?
Apalagi foto-foto lu tuh sama pangeran. Udah kesebar di mana-mana di Instagram.
Gue mau foto sama dia.
Gue mau gitu fotonya kesebar di Instagram.
Kesabaran gue udah habis ya.
Sekarang waktunya semua orang tahu kalau bokapnya best friend lo tuh seorang koruptor.
Halo.
Gue punya berita hot buat.
terima kasih udah nonton

sampai jumpa lagi

Kalian bisa lihat sendiri kan konsekuensinya kok kalian gak nurutin apa yang gue mau.
Gue kasih lo waktu satu hari.
Stop di sini aja ya, Pak, ya.
Ah, di sini aja? Iya, di sini aja, Pak.
Terima kasih ya Pak Regar.
Saya udah dianterin sampai kantor.
Kalau perlu saya anterin Bu Nawang.
Sampai ke dalam ruangan Bu Nawang.
Nggak usah, Pak Regar.
Sampai sini aja udah cukup.
Yaudah, kalau gitu saya permisi ya.
Mari Pak Regar.
Nanti mau dijemput.
Jam berapa ya pulangnya?
Gak usah, Pak Regar.
Nanti saya pulang sendiri aja.
Lagian kan saya tuh nggak tahu.
Bakal lembur atau enggak.
Oke, mari Pak Regar.
Iya, mari silakan.
Selamat pagi, Bu Nawang.
Bu.
Makasih ya, Pak Alex.
Siapa?
Apa sih tuh? Pria berjas mengkilat.
Dengan setelan sepatu yang mencilak juga.
Sok perhatian banget sama Bu Nawang.
Pakai bukain pintu segala lagi.
Baru bukan pintu doang buat Bu Nawang.
Dia nggak tahu.
Nih Regar yang udah membukakan pintu hatinya buat Bu Nawang.
Biasa-biasa aja tuh, cool.
Tapi bikin penasaran juga tuh orang.
Ada perlu apa, Pak?
Kalau mau masuk ke dalam,
Silakan tinggalkan KTP-nya.
Saya mau nyusul.

Tadi dia baru aja masuk ke dalam kantor ini.
Tapi semua tamu yang mau ke dalam ini.
Harus tinggalkan KTP, Pak.
Siapa sih pria berjas licin tadi?
Perhatian amat sama Bu Nawang.
Lebay lagi perhatiannya.
Silakan dipakai, Pak.